Pemerintah telah menetapkan libur nasional.
Hari Raya Idul Fitri 1443 Hijriah pada tanggal 2 dan 3 Mei 2021.
Dan juga menetapkan cuti bersama Idul Fitri.
Yaitu pada 29 April, 4, 5, dan 6 Mei.
Keputusan cuti bersama dan libur Lebaran tahun ini.
Diumumkan langsung Presiden Joko Widodo pada Rabu kemarin.
Presiden tetap mengingatkan warga untuk segera menjalani vaksinasi booster.
Karena pandemi belum usai.
Diperkirakan ada 85 juta pemudik tahun ini.
Sementara penggunaan kendaraan pribadi.
Meningkat sebanyak 47%.
Dalam sidang kabinet paripurna di Istana Negara Jakarta,
Jokowi juga meminta jajarannya berhati-hati.
Memprediksi lonjakan arus mudik pada Lebaran tahun ini.
Menurut Jokowi, hal ini bisa terjadi di luar perkiraan.
Ini bisa kalau yang saya tangkap di bawah.
Ini mau mudik semua.
Jadi persiapannya juga harus ekstra.
Seiring dengan diizinkannya mudik tahun ini,
Sejumlah warga memilih melakukan mudik lebih awal.
Salah satunya terlihat di Stasiun Pasar Senen, Jakarta.
Pada Rabu sore,
Suasana stasiun terlihat ramai oleh calon penumpang.
Selain agar kebagian jatah tiket,
Mudik lebih awal sengaja dilakukan.
Untuk menghindari kepadatan pemudik saat mendekati Lebaran.
Serta agar bisa lebih lama bercengkrama bersama.
Keluarga di kampung halaman.
Takut nanti akhir-akhir nggak dapat tiket ya.
Kebetulan juga kerjaannya lebih fleksibel.
Jadi pas ada kesempatan.
Langsung ambil kesempatan mudik aja.
Joni Martinus mengungkapkan.
Tingginya antusiasme masyarakat Jakarta.
Yang ingin mudik Lebaran.
Membuat tiket kereta ke sejumlah tujuan.
Untuk keberangkatan tanggal 28, 29, dan 30 April 2022.
Telah habis terjual.
Mengantisipasi kian melonjaknya jumlah pemudik,
PT KAI telah menyiapkan 35 kereta tambahan.
Hal serupa terjadi di Pelabuhan Kalianget.
Kabupaten Sumeneb, Madura, Jawa Timur.
Warga Kepulauan Sumenep memilih mudik lebih awal.
Untuk menghindari kepadatan pemudik.
Yang selalu terjadi menjelang Idul Fitri.
Namun, jumlah kapal yang minim.
Membuat calon penumpang membludak.
Kayaknya kurang kalau kapal hanya ada dua armada.
Karena tahun-tahun kemarin pandemi.
Karena sekarang sudah dilonggarkan.
Ya, masyarakat yang ada di daratan mungkin ingin pulang lebih awal.
Sementara itu pihak operator kapal.
Masih menunggu petunjuk dari pimpinannya.
Untuk penambahan jadwal kapal ke Kepulauan Kangean.
Antisipasi menghadapi arus mudik juga dilakukan di Jalan Tol Cipularang.
Para pekerja tengah memperbaiki rekonstruksi jalan.
Di titik kilometer 83 Jatiluhur, Purwakarta, Jawa Barat.
Pekerjaan ditargetkan selesai dalam 3 hari ke depan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.